Komisioner Komisi Pemilihan Umum Viryan Aziz menyatakan belum bisa berandai-andai soal rencana pencalonan kembali politikus Gerindra yang juga ex-koruptor Muhammad Taufik.
Ia menyebut pihaknya masih menunggu salinan keputusan Mahkamah Agung yang menggugurkan pasal 4 ayat 3 PKPU nomor 20 tahun 2018.
Mengenai fakta integritas larangan pencalonan ex narapidana koruptor, Viryan mengatakan fakta itu otomatis tak lagi memiliki kekuatan hukum.
Jika salinan keputusan MA benar-benar telah diterima.
Sementara itu, fakta integritas tersebut ditandatangani semua parpol pada saat pendaftaran calon legislator beberapa waktu lalu.
Meski demikian, Firian tetap optimistis parpol akan konsisten menyodorkan nama calon yang memiliki rekam jejak yang baik.
Terkait dengan putusan MA, kami sampai hari ini belum mendapatkan dokumen putusan tersebut.
Jadi kita tidak mengetahui.
Persisnya seperti apa bunyinya.
Yang jelas kami akan melaksanakan putusan MA itu setelah menerima dokumennya.
Jumlah pimpinan partai politik sudah menegaskan, meskipun dibatalkan oleh MA, mereka akan menarik bacaleg yang mantan napi korupsi.
Ini sebagai satu kesadaran komitmen terhadap pemberantasan korupsi.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di gedung.
KPU Jakarta. Albi, bagaimana sikap KPU sendiri terhadap putusan MA yang memperbolehkan mantan napi korupsi maju sebagai caleg?
Selamat sore Eva, pekan lalu tepatnya hari Kamis,
Mahkamah Agung ini membatalkan peraturan KPU nomor 20 tahun 2018 khususnya di pasal 4 ayat 3 tentang bakal calon legislatif yang mendaftarkan diri untuk mengikuti kontestasi Pileg 2019.
Ini tidak diperkenankan untuk mengikuti.
Karena memiliki latar belakang mantan napi kasus korupsi, kekerasan seksual pada anak, dan juga terkait dengan bandar narkoba seperti itu.
Karena peraturan itu dicabut, maka KPU pun menanggapi bahwa sampai saat ini salinan dari dokumen putusan MA tersebut belum diterima sampai saat ini.
Sehingga belum ada sikap ataupun keputusan yang bisa diambil oleh pihak KPU sendiri.
Tetapi jika nantinya KPU ini sudah menerima salinan dari Mahkamah Agung sendiri, maka beberapa hal ini akan dilakukan.
Meski sampai saat ini belum ada rapat.
Yang dilakukan untuk menentukan langkah ataupun sikap terkait dengan adanya putusan MA.
Pihak KPU sendiri masih melakukan beberapa rapat kecil dengan komisioner-komisionernya untuk melakukan langkah-langkah apa saja yang nanti akan diambil.
Tetapi memang belum bisa dirinci ataupun disampaikan secara langsung oleh pihak KPU sendiri.
Tetapi memang ada beberapa hal yang dikatakan oleh KPU.
Karena sampai saat ini total ada sekitar 40-an bakal calon legislatif yang memiliki status hukum seperti mantan napi korupsi.
Lalu mantan napi kasus kekerasan seksual kepada anak dan juga mantan napi untuk bandar narkoba seperti itu.
Tidak hanya KPU, terkait dengan putusan MA ini sendiri juga mendapatkan tanggapan dari beberapa pihak.
Di antaranya ada Perludem atau Perkumpulan untuk Pemilu dan juga Demokrasi.
Di mana direkturnya Titi Anggraini ini menyesalkan putusan MA untuk melakukan pembatalan tersebut seperti itu.
Sehingga pihak dari Perludem pun memberikan sejumlah usulan-usulan kepada KPU untuk melakukan langkah-langkah.
Strategis agar masyarakat ini bisa memilih secara bijaksana seperti itu.
Misalnya saja Eva, ketika nantinya pemilu legislatif ini dilakukan pada tahun 2019 yang akan datang,
Perludem meminta kepada KPU untuk menuliskan nama-nama calon legislatif yang sudah terdaftar dan juga memiliki masalah.
Pernah memiliki masalah hukum sebagai mantan narapidana yang tadi sudah saya sebutkan.
Di website resmi milik KPU, lalu di beberapa TPS-TPS tentang beberapa nama-nama yang memang pernah tersandung kasus hukum.

Status hukum yang pernah disandang oleh calon-calon legislatif ini di lembar surat suara.
Tetapi memang KPU sendiri ketika ditanyakan apakah akan melakukan mekanisme tersebut,
Pihaknya mengaku usulan tersebut akan masuk ke dalam rapat.
Dan apakah nantinya akan diaplikasikan atau tidak tergantung dari hasil rapat yang akan dilakukan.
Sementara ini surat suara sendiri baru akan selesai dicetak setelah nantinya para peserta pemilu ini sudah dilakukan penghitungan ulang.
Yang bermasalah ataupun ganda seperti itu, Eva. Ya, Albi, lalu sudahkah ada tanggapan?

Koruptor ke dalam daftar caleg mereka. Ya, Eva, terkait dengan beberapa partai politik memang sudah memberikan tanggapan walaupun sebenarnya putusan dari Mahkamah Agung untuk dapat melakukan pembatalan dari PKPU ini tidak lepas dari peran-peran partai politik.
Khususnya anggota-anggota yang memang mendaftarkan dirinya sebagai calon legislatif ini sendiri.
Yang mana menggugat status hukum mereka untuk bisa kemudian masuk mengikuti kontestasi pemilu legislatif.
Tetapi sedikitnya ada beberapa parpol seperti misalnya Partai Demokrat, Golkar, PDIP, dan juga Nasdem ini menyatakan
Bahwa tetap akan mendukung KPU dengan cara tidak memasukkan nama-nama kader mereka yang mendaftarkan diri sebagai caleg.
Yang pernah melakukan tindak pidana korupsi, lalu bandar narkoba dan juga kasus kekerasan seksual pada anak.
Mereka mengaku tidak akan memasukkan nama-nama tersebut walaupun beberapa partai yang tadi saya sebutkan ini.
Pada sampai saat ini masih memiliki nama-nama yang belum diganti pada saat Bawaslu meloloskan nama-nama kadernya.
Ataupun nama-nama dari para calon legislatif.
Yang memang memiliki status hukum tersebut.
Tetapi memang dari fakta integritas yang pernah ditandatangani bersama, sejumlah partai politik ini masih mendukung KPU.
Untuk setidaknya tidak lebih dari 5 ataupun 10 nama yang masuk calon legislatif sendiri.
Lalu ada Partai Gerindra yang menyatakan khususnya ini mantan KPUD DKI Jakarta M. Taufik yang pernah tersandung kasus korupsi.
Saat dirinya masih menjabat sebagai Ketua KPUD DKI Jakarta dengan total korupsi sekitar 488 miliar rupiah.
Mengatakan bahwa KPU sempat ataupun bisa saja melakukan pelanggaran kode etik karena memang tidak mengikuti peraturan dari Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2007.
Tentang barang siapa ataupun setiap orang yang pernah memiliki status hukum sebagai mantan napi korupsi ini.
Sah sah saja untuk mengikuti kegiatan politik, tetapi harus mengumumkan kepada publik seperti itu.
Dan dari catatan KPU juga sejauh ini ada 3 partai politik, Eva, yang mana tidak mendaftarkan sama sekali kader-kadernya.
Untuk maju ke calon legislatif yang memiliki status hukum.
Di antaranya adalah PKB, P3, dan juga PSI.
Untuk setiap daerah seperti DPR RI, lalu DPRD provinsi dan juga DPRD kabupaten kota, semuanya.
Dan tiga partai ini menurut KPU bisa menjadi contoh untuk partai politik lain yang memang masih memasukkan sejumlah nama.
Yang menyandang status sebagai mantan narapidana korupsi dan juga lain sebagainya sesuai dengan PKPU yang pernah dibuat oleh KPU sendiri.
Baiklah, Albi Pratama melaporkan langsung dari kantor KPU.